Proses hukum ini dengan sebaik-baiknya menurut aturan yang ada. Sekali lagi saya meminta maaf kepada semua pihak yang telah kecewa dengan kejadian ini. Itulah permohonan maaf dari Erdian Aji Prihartanto atau Anji usai ditetapkan sebagai tersangka kepemilikan dan penyalahgunaan narkotika. Saat rilis di Mapolres Jakarta Barat Rabu siang, polisi menunjukkan barang bukti yang disita dari dua lokasi, di antaranya 7 linting ganja, 1,3
Ekstrak ganja hingga speaker aktif yang digunakan untuk menyimpan barang bukti. Penangkapan Anji berawal dari informasi salah satu pengguna ganja yang ditangkap di kawasan Palmerah, Jakarta Barat. Tersangka Anji kemudian ditangkap di kawasan